Langsung saja majelis untuk lebih efisien, untuk mengefisienkan waktu.
Pada dasarnya permohonan ini sama seperti yang diajukan partai partai lain.
Yaitu permohonan pembatalan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 360 tahun 2024 dan seterusnya.
Yang diumumkan secara nasional pada hari Rabu.
Pada umumnya Partai Nasdem sebentar.
Surat kuasa yang tanda tangan antara Ketua Umum Pak Surya Paloh dengan KTP-nya.
Tanda tangannya beda sama sekali ini.
Ini yang tanda tangan ya.
Ya, tanda tangan di KTP dan tanda tangan di surat kuasa beda sekali.
Izin majelis, sepengetahuan kami Bapak Surya Paloh langsung.
Izin majelis, untuk KTP dari Pak Surya Paloh yang kami ajukan itu tahun 2000.
Ah ya, masuk tanda tangannya berubah sama sekali?
Izin majelis, kalau misalnya diperkenankan nanti akan kami perbaiki.
Betul, ini tanda tangannya beda sekali soalnya.
Di surat kuasa pemberi kuasanya tanda tangannya sederhana.
Tapi di KTP-nya tahun 2013 ini.
Kalau saya tanda tangan saya sampai mulai SMA sampai sekarang nggak berubah.
Hanya berubah kalau tanda tangan amplop yang tebal lebih tebal.
Kalau amplopnya tipis, tanda tangannya tipis gitu.
Bedanya hanya itu, tapi bentuknya sama.
Baik, izin majelis, nanti akan kami perbaiki.